Tingkat partisipasi politik warga negara.
Acapkali menjadi tolok ukur kepercayaan publik.
Terhadap demokrasi yang berjalan.
Lalu bagaimana dengan sikap pasif politik?
Untuk tidak memilih atau yang dikenal sebagai golput.
Ada yang menyebut ini sebagai ancaman demokrasi.
Tapi ada pula yang menilai sebagai hak bersikap.
Yang dilindungi konstitusi.
Golput itu dianggap sebuah pelanggaran hukum.
Dan pelanggaran dalam demokrasi.
Itu keliru, itu salah besar.
Kalau kita merujuk kepada dasar hukumnya.
Dasar hukum orang untuk memilih.
Itu ada pada pertama.
Deklarasi Universal Hak Asasi Manusia.
Kemudian kalau kita lebih spesifik di ICCPR.
Kovenan hak sipil politik di pasal 25.
Kemudian di konstitusi kita pasal
Kemudian di pasal 23 Undang-Undang Hak Asasi Manusia.
Di situ pada prinsipnya.
Memberikan penegasan bahwa.
Hak untuk berpendapat.
Meyakini sebuah keyakinan atau kepercayaan tertentu.
Dan menentukan pilihan politik.
Itu adalah hak asasi.

Pemilu 2019.
Tidak hanya mempertajam polarisasi pemilih 01.
Tapi juga soal golput dan anti golput.
Kedua kelompok punya argumen.
Termasuk yang ramai hari ini bahwa golput adalah hak.
Apakah golput bagian dari demokrasi atau malah sebuah ancaman?
Malam ini di studio saya sudah ditemani Mas Arief Maulana.
Direktur LBH Jakarta.
Mas Arief, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Mbak Titi Anggraini.
Direktur Eksekutif Perludem.
Mbak Titi, terima kasih sudah hadir.
Dan ada Mas Adi Prayitno, analis politik UIN Jakarta.
Mas Adi, terima kasih sudah hadir.
Saya ke Mas Arief.
Mas Arief akhirnya kemudian berkumpul dengan teman-teman, menyatakan sikap terbuka, memastikan bahwa teman-teman yang mereka yang golput akan tetap dilindungi hak-haknya.
Memangnya apa informasi yang didapatkan oleh LBH? Apakah sudah ada ancaman atau bagaimana?
Ya, pertama kita melihat bahwa hari-hari ini orang golput itu dicap sebagai hal yang buruk.
Anti demokrasi atau kemudian tidak mendukung proses pemilu dan dianggap sebagai orang yang kemudian tidak peduli terhadap politik.
Dan kami melihat bahwa sebetulnya golput itu adalah bagian dari ekspresi politik.
Hak politik warga negara untuk memilih tidak memilih. Dan itu dilindungi oleh konstitusi. Dan itu bagian dari hak asasi warga.
Itu yang penting untuk dipahami.
Dan selanjutnya yang kedua adalah mestinya ya golput itu tidak dipahami secara negatif, tapi dianggap sebagai dinamika demokrasi.
Khususnya di Indonesia.
Dan kita melihat memang perkembangan demokrasi hari ini di berbagai belahan negara di dunia, ya, golput muncul.
Dan ini bagian dari ekspresi politik ketidakpuasan mereka atau warga terhadap berjalannya proses demokrasi yang ternyata juga tidak melindungi hak hak warga.
Masih ada korupsi.
Pelayanan publik masih buruk dan sistem politiknya ternyata membatasi kesempatan warga negara untuk bisa tampil sebagai calon calon pemimpin.
Dan di Indonesia sendiri kita melihat bahwa mestinya ya golput adalah bagian dari ekspresi politik yang itu harusnya dipahami oleh partai politik, oleh elit politik hari ini sebagai teguran keras.
Protes terhadap kenapa sekarang sistem politiknya tidak dipercaya.
Bagaimana partai politik tidak dipercaya.
Calon calon yang kemudian muncul ternyata tidak memenuhi ekspektasi atau harapan warga negara.
Jadi ini lebih emosional atau rasional?
Catatan pelanggaran HAM, masih ada korupsi dan juga pelanggaran terhadap hak hak warga seperti penggusuran.
Ini emosional atau rasional sebenarnya?
Saya kira kalau kita melihat tipikal golput itu kan ada politis, apolitis, dan juga teknis ya.
Nah, kalau saya melihat hari
Ini yang berkembang justru adalah orang-orang yang golput karena politis.
Mereka ingin menyuarakan ekspresi politiknya bahwa kita tidak puas terhadap sistem politik hari ini.
Sistem pemilu hari ini yang ternyata tidak memberikan jaminan bagi pelindungan pemenuhan HAM.
Dan juga tidak memberikan menjawab kebutuhan masyarakat terhadap politik itu sendiri.
Politik hari ini kita menyaksikan bahwa partai politik tidak bisa memilih calon calon yang kemudian itu merepresentasikan harapan warga.
Dan sebabnya banyak.
Dan alasan alasan rasional itu sebetulnya kalau kemudian ditanya ya akan muncul banyak sekali ketidakpuasan.
Misalkan hari ini siapa yang menentukan presiden dan wakil presiden?
Yang bisa menentukan adalah partai.
Dan itu dibatasi oleh parliamentary threshold, presidensial threshold.
Yang bisa mencalonkan akhirnya ya partai itu saja.
Bagaimana dengan calon independen dalam pemilu kada katakanlah?
Mulai dari bupati sampai wali kota.
Sekarang sulit sekali untuk bisa jadi calon independen.
Contoh Pak Ahok kemarin.
Atau mungkin calon-calon yang ini.
Sekarang semakin tidak ada.
DPD yang mestinya jadi representasi dari warga ya di daerah tertentu.
Sekarang juga bisa dimasuki oleh partai politik.
Dan juga problem-problem yang lain.
Misalkan sekarang untuk mendirikan partai betapa sulitnya.
Dan butuh modal besar dan lain sebagainya.
Dan paling mudah kita kemudian membaca bagaimana capres dan cawapres hari ini yang bertarung.
Tidak ada bedanya dengan 2014.
Apakah partai politik hari ini bisa kemudian memunculkan calon calon pemimpin terbaik?
Calon calon pemimpin alternatif yang mestinya.
Itu orang-orang yang kemudian.
Orang orang yang terbaik.
Berarti intinya sudah kehilangan harapan itu?
Banyak orang kehilangan harapan hari ini. Oke, baik.
Tapi saya mengutip dari Mas Arief sendiri.
Mengatakan untuk mengkoreksi sistem politik pemilu hari ini.
Mbak Titi, apakah memang ini jalan satu-satunya yang sudah membuncah?
Akhirnya ya sudah lah, begini cara kami gitu.
Demokrasi memang bukan sistem yang sempurna.
Tetapi justru dengan demokrasi kita bisa mendiskusikan.
Dan mengkritik ketidaksempurnaan itu.
Untuk kemudian mencari perbaikan-perbaikan.
Pemilu adalah salah satu instrumen saja dalam demokrasi.
Tetapi melalui pemilu masyarakat difasilitasi sedemikian rupa.
Untuk menyampaikan ekspresi politiknya.
Di Indonesia memang menggunakan hak pilih adalah hak.
Jadi pilihan, hak.
Bukan sesuatu yang sifatnya compulsory atau kewajiban.

pada situasi saat ini
Dalam konteks hak itu saja pada situ saat.
Situasi saat ini.
Masih ada beberapa kelompok masyarakat yang tidak bisa mengakses hak itu.
Misalnya kelompok masyarakat disabilitas mental yang demikian digantungi stigma.
Seolah olah mereka tidak bisa menggunakan hak pilih.
Lalu masyarakat yang tidak punya KTP elektronik.
Nyata-nyata warga negara juga tidak bisa mengakses itu.
Nah, kemudian kan diskusinya berkembang di saat ada kelompok-kelompok yang berjuang untuk haknya.
Karena pemilu dianggap sebagai sebuah kesempatan.
Untuk memperkokoh eksistensi politik dan keberadaan mereka dalam akses politik yang setara begitu.
Tetapi ada kelompok lain juga yang mengekspresikan pilihan politik dengan cara berbeda.
Jadi saya sepakat satu bahwa golput memang bukan tindak pidana.
Tidak ada aturan yang bisa mempidana itu.
Tetapi ekspresi dari untuk kan ini pada dasarnya adalah ketika pilihan kanal politik itu.
Tidak sesuai dengan aspirasi politik mereka.
Nah, apakah kemudian itu akan diberikan dengan misalnya tidak datang ke TPS?
Atau yang kedua tetap datang tetapi dengan ekspresi politik yang berbeda. Oke, karena.
Karena kalau misalnya saya potong, maaf kita akan jeda.
Karena kalau misalnya merujuk katakanlah untuk tahun 71 mereka golput tapi mereka tetap datang.
Jadi memang ada waktu itu gerakan putih kalau tidak salah ya namanya. Nanti.
Namanya golongan putih karena memang mereka mencoblos bagian putih yang ada di kertas suara.
Nanti setelah jeda kita akan sambung lagi, termasuk saya akan menanyakan ke Mas Adi Prayitno.
Kalau misalnya di Amerika Serikat kemarin kemudian yang memenangkan Donald Trump.
Dan sekarang disesali oleh banyak orang Amerika karena banyak Partai Demokrat.
Pemilih Partai Demokrat yang kecewa dan kemudian golput.
Apakah karakteristik itu juga sekarang terjadi?
Mereka yang golput adalah yang sebagian besar adalah kecewa dengan pemerintah.
tetap di cnn indonesia prime news
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas golput, apakah bagian dari demokrasi ataukah ancaman dari demokrasi.
Saya kembali ke Mbak Titi.
Jadi kalau misalnya yang sekarang terjadi.
Kalau menurut Anda yang terjadi di Indonesia itu sebenarnya sama pertanyaannya.
Emosional atau sudah bisa rasional?
Bahkan di Amerika saja masih emosional sebenarnya, bukan belum rasional.
Kalau tadi gerakan kawan-kawan itu dilatari oleh logika dan argumen yang kuat ya.
Bahwa mereka punya alasan.
Untuk itu. Hanya saja tadi sekali lagi untuk tidak memilih itu ada dua cara.
Mereka datang ke TPS tetapi kemudian mengekspresikan ketidaksetujuan pada kandidat-kandidat yang ada.
Dengan bentuk pilihan yang membuat suara menjadi tidak sah.
Itu makanya kemudian cikal bakal dari golput itu ya, golongan putih.
Mereka mencoblos di bagian kolom putih di surat suara sehingga tanda tercoblos itu tidak bisa disebut sebagai suara sah.
Atau mereka memutuskan sama sekali untuk tidak pergi.
Nah, ada resiko-resiko yang akan kita hadapi.
Kalau begitu besar surat suara yang tidak digunakan karena banyaknya pemilih yang tidak datang ke TPS.
Ya itu potensi untuk memicu terjadinya kecurangan dan manipulasi suara berikutnya.
Tetapi satu sisi ini dimaknai sebagai koreksi terhadap sistem politik dan bagaimana regulasi politik kita saat ini, saya setuju.
Misalnya soal pemberlakuan dalam konteks sebagai koreksi ya.
Kalau terhadap tidak datangnya saya tidak setuju.
Tetapi dalam konteks bagaimana misalnya ini harus jadi koreksi.
Pada elit politik kita, iya. Pemberlakuan ambang batas pencalonan presiden harus disadari sebagai pemicu paling besar ketika pemilih mendapatkan pilihan yang terbatas.
Dan mereka merasa ekspresi politiknya tidak bisa disalurkan dengan maksimal.
Karena mereka dipaksa terpolarisasi pada dua pilihan politik yang sangat terbelah.
Itu yang selalu kami ingatkan ketika kami datang ke Mahkamah Konstitusi dan minta agar presidensial threshold atau ambang batas pencalonan presiden.
Tapi kan ternyata pilihan itu tidak dilakukan.
Makanya kemudian pilihan yang terbatas, masyarakat yang terpolarisasi, politik kita yang jauh dari gagasan.
Membuat kemudian mereka ingin menunjukkan ekspresi politik perlawanan.
Tetapi sekali lagi, kalau di negara-negara maju memang golput itu difasilitasi secara formal.
Di surat suara itu selain kandidat ada pilihan lainnya.
Jadi tidak ada pilihan yang mengekspresikan.
Pilihan politik mereka dari kandidat-kandidat yang ada.
Kalau di Indonesia kan tidak.
Kita selalu didekati dengan pendekatan.
Lebih baik memilih orang yang kurangnya sedikit daripada membiarkan orang yang kejahatannya lebih banyak untuk berkuasa gitu. Iya.
Iya, dan itu menyebar di mana-mana.
Mas Adi, tapi kalau misalnya melihat yang sekarang nih.
Angkanya terus ada, terus nambah.
Kalau misalnya dikatakan mereka merupakan ini protes politik.
Sebenarnya kandidat-kandidat ini.
Dianggap nggak sih teman-teman yang golput ini atau ya sudahlah itu nggak usah digarap.
Sudahlah, kita fokus sama ini.
Jadi gimana sebenarnya?
Saya teringat dengan Pilpres 2004.
Angka golputnya juga menjadi hantu dan ancaman saat
Karena.
Saya punya angka-angkanya, mungkin bisa ditampilkan di belakang.
Angka angka yang ditunjukkan oleh teman teman itu berkaitan dengan situasi politik saat itu.
Dianggap bahwa kontestan pilpres tidak ada yang menjanjikan.
Orang yang tidak mau berpartisipasi dalam politik 2004 saat itu memang tidak mau.
Menjadi bagian dari dosa politik yang akan dimenangkan saat itu.
Nah, saat ini kalaupun tuh ada fenomena golput, nggak terlampau risau juga.
Kalau melihat surveinya teman teman.
Kan anggaplah rata ratanya itu di angka 20 sampai 25%.
Dalam studi budaya politik partisipasi, 70% itu adalah batas normal orang berpartisipasi memang.
Persennya itu adalah budaya politik partisan namanya.
Orang memang ya terjebak dalam dualisme.
Dia ikut dalam berpolitik tapi kerjaannya ngerecokin.
Persennya itu adalah budaya politik yang apatis.
Orang tidak mau berparti siapa pun.
Artinya kalau partisipasi masih 20-25% itu aman sebenarnya.
Artinya ada surplus 70% yang bisa dikapitalisasi sebagai bagian dari insentif untuk menegakkan stabilitas demokrasi.
Dan saya belum pernah tahu ataupun ada di negara ini yang tingkat partisipasinya itu 100%.
Pilkada juga. Di Amerika.
Studi-studi politiknya itu tahun 60 70.
Angka partisipasinya itu di angka 62 sampai 64%.
Tapi orang Amerika ini kalaupun toh mereka tidak terlibat dalam voter turnout.
Nggak datang ke TPS memilih kandidat.
Mereka aktif dalam kelompok kelompok sosial.
Kelompok kelompok buruh, petani, nelayan, asosiasi asosiasi kepemudaan.
Kelompok profesi dan lainnya.
Selain tidak mau ikut pemilu, kira kira begitu, juga tidak aktif di mana mana.
Ini yang dikhawatirkan.
Menyebabkan instabilitas demokrasi.
Kan itu theoretically.
Cuman memang saya ingin tambahkan dari Mas Fahmi.
Ada empat kelompok golput sebenarnya.
Kalau kita lihat irisan sejarah yang ada di Indonesia.
Pertama, memang ada yang namanya golput ideologis.
Ini golput yang dikelola oleh teman teman aktivis 98.
Sebagai bagian perlawanan dari rezim saat itu.
Orde Baru, ya.
Ya itu ideologis bahwa golput itu adalah bagian dari iman politik.
Melawan kekuasaan yang rezim.
Melawan pemerintah yang dolim.
Karena memobilisasi orang.
Dengan cara memaksa.
Golput ideologis itu bukan nggak datang ke TPS.
Seperti apa yang disampaikan oleh Mbak Titi.
Mereka datang ke TPS.
Tapi merusak kertas suara.
Entah itu dirobek atau mencoblos.
Dicoblos banyak gitu.
Ini kan untuk menghindari intimidasi dari aparat yang cukup represif.
Tapi ada pergeseran golput kita ini pasca reformasi.
Menjadi golput kritis rasional.
Apa yang disampaikan oleh Mas Fahmi tadi.
Orang tidak mau ikut pemilu.
Karena figurnya itu itu aja.
Stoknya itu itu aja.
Diskursus program kerja.
Itu nyaris tidak pernah bunyi.
Belum lagi tawuran opini saling menegasi di bawah.
Semakin menebalkan kelompok kelompok kritis ini.
Tidak mau engage dalam persoalan persoalan politik.
Tapi yang ketiga kita juga harus tahu.
Yang disebut dengan golput teknis administratif.
Ada orang yang golput karena persoalan teknis administratif.
Dia nggak dengar sosialisasi adanya tentang pemilu.
Dia tidak punya KTP tempat dia tinggal.
Sehingga dia tidak milih.
Dia kesiangan tidurnya gitu.
Atau kerja misalnya.
Itu adalah hal bagian dari.
Itu biasanya tuh.
Nah, yang keempat.
Ada yang disebut dengan golput memang apatis.
Dia nggak peduli dengan pemilu.
Karena pemilu dianggap tidak ada gunanya.
Demografinya di Indonesia seperti apa?
Kalau misalnya di Amerika kan sekitar 18 sampai 29 tahun.
Itu 70%.
Itu tuh golput rata-rata mereka.
Kalau melihat trennya di kita golput naik.
Kalau melihat ini kecenderungan.
Pilpres dan Pileg dilaksanakan secara serentak 2019.
Saya kira kok bisa menekan angka golput.
Kalau betul temuan surveinya indikator.
Bahwa angka golput itu 20%.
Itu rendah sekali.

2014 untuk pemilu legislatif.
Tetapi untuk pemilu presiden naik.
Memang tren 2014 itu berbeda.
Kita mengalami kenaikan angka pengguna hak pilih.
Menjadi sekitar 75%.
Untuk pemilu legislatif.
Yang tidak menggunakan 24 sekian persen.
Tetapi di pemilu presiden.
Justru angka pengguna hak pilihnya turun.
Menjadi sekitar 70%.
Artinya 29% tidak menggunakan hak pilih.
Dan itu sudah kami duga.
Karena kenapa? Kontestasi hanya dua pasangan calon.
Lalu juga terbelah luar biasa.
Banyak sekali yang merasa bahwa ekspresi politik mereka.
Tidak terfasilitasi oleh hanya dua pasangan calon itu.
Dan mereka merasa bahwa.
Kalaupun mereka datang tidak ada gunanya.
Itu yang sudah kita juga.
tetapi di dua ribu sembilan belas
Kalau kita mengambil langkah.
Untuk tidak datang karena alasan pilpres.
Maka kita mengorbankan 4 suara.
Untuk pemilu DPR, DPD, DPRD provinsi.
Dan DPRD kabupaten kota.
Kompleksitas dari pemilih-pemilih.
Yang memang memutuskan untuk tidak datang.
Kemudian membawa konsekuensi kepada.
Karena kita pemilu serentak.
Posisi, 5 surat suara.
Yang harus kita.
Apakah kemudian kita harus
Mengorbankan parlemen kita.
Karena kita punya 16 partai politik nih, Mas.
Ada 300 ribu lebih caleg.
Bahkan di setiap dapil itu kan.
Kursinya di antara 3 sampai 12.
Untuk DPRD, DPR RI 3 sampai 10.
Terlalu ironi kalau kita juga korbankan.
Datanglah ke TPS.
Ekspresikan pilihan politik kita.
Karena bilik suara itu ruang privat.
Tidak ada yang bisa tahu apa pilihan kita.
Karena kita juga tidak lagi tinggal di zaman represi.
Nah, kalau misalnya teman-teman dari.
Yang tadi kemudian diwakili oleh Mas Arief itu.
Apakah mereka memang yang
Golput pilpres atau golput semuanya?
Enggak, sudah saya muak, selesai.
Nanti ya Mas Arief.
Kita jeda dulu ya.
Tetap di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Mas Arief, jadi kalau misalnya yang.
Kemudian Mas Arief dan teman-teman.
Tadi dibicarakan dan kemudian memastikan.
Bahwa itu bukan.
Sebuah tindak pidana.
Dan kami jangan disalahkan.
Itu yang bagaimana?
Yang benar-benar golput.
Apolitis atau yang
Masih ada keinginan untuk menyelamatkan.
Beberapa surat suara yang lain.
Kawan-kawan.
kemudian di lbhi
Ada LBH masyarakat.
Teman teman yang lain.
Yang tergabung di.
Yang tadi siang.
Di depan teman-teman media.
Pada prinsipnya kami ingin
Golput itu sebagai ekspresi politik.
Yang tidak bisa dipidana.
Dan itu hak warga negara.
Yang selama ini.
Instrumen hukumnya aman.
Sebagai hal yang negatif.
Dicap hal-hal yang buruk lah.
Nah, ini yang sebetulnya.
Sebagai masyarakat sipil.
Kami ingin katakan.
Itu di tangan rakyat.
Ini negara demokrasi.
Untuk tidak memilih.
Sebagai ekspresi politik.
Yang harus dihormati.
Sebetulnya kami menjelaskan.
Dalam tipe apa pun.
Baik itu mereka yang ideologis.
Kalau dalam kategori saya.
Sebetulnya dalam politis.
Maupun yang teknis.
Kalau ini teknis.
Yang harusnya peka.
Kenapa mereka apolitis?
Kenapa kemudian ada persoalan teknis?
Tidak bisa memilih.
Ini kan persoalan karena.
Yang tidak memasukkan mereka.
Dalam daftar pemilih.
Karena mereka tidak peduli politik.
Siapa yang bisa kemudian
Dimintai pertanggungjawaban.
Mereka punya tanggung jawab.
Untuk memberikan pendidikan.
Dan itu tidak diberikan.
Atau mungkin diberikan.
Tapi tidak sesuai dengan.
Nah, kita lihat saja.
Kampanye dari September.
Sampai hari ini.
Apa pendidikan politik?
Yang ada justru malah hoax.
Seperti yang disampaikan.
Nah, dan kemudian.
Dihadapkan pada pemilu.
Yang pertama kali.
Dan mungkin di dunia ya.
Dalam satu kali.
Nah, dan kalau kemudian.
Yang tidak memilih.
Yang kemudian ditanya.
Memilih lima langsung.
Baik itu di level.
Kalau sekarang kita lihat.
Untuk kemudian menyampaikan visi misi.
Ini persoalan.
Itu berarti kembali kepada penyelenggara yang memang tampaknya itu sudah pernah kita bahas.
Gagal sosialisasi sejak dari awal.
Perlu untuk menegaskan bahwa.
Untuk menggembosi suara.
Tapi kami ingin menjelaskan.
Secara hak asasi.
Yang tidak bisa dipidana.
Dan itu merupakan.
Termasuk mendorong mungkin teman-teman.
Yang sekarang golputnya.
Iya, karena ada yang begitu.
Dan golput bukan tujuan.
Tapi golput adalah ekspresi politik.
Untuk tujuan memperbaiki.
Supaya demokrasi kita semakin bagus.
Kalau misalnya sekarang.
Melihat fenomena yang terjadi.
Memang pasti bakal ada.
Angkanya naik atau rendah.
Perludem melihatnya bagaimana?
Memang tidak bergantung.
Pada tinggi rendahnya.
Angka pengguna hak pilih.
Berapapun angka pengguna hak pilih.
Maka proses pemilunya.
Itu ya tetap legitimate.
Kalau ada.
Pergi ke Mahkamah Konstitusi.
Kan begitu ceritanya.
Tetapi sekali lagi.
Ini dalam konteks.
Kompetisi yang sangat terpolarisasi.
Satu suara pun berharga.
Oleh karena itu.
Dimaknai secara mendalam.
Sebagai sebuah koreksi mendasar.
Bagi partai politik.
Karena di tengah.
Membelah luar biasa.
Ada orang yang mengatakan.
Yang tidak terfasilitasi.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua.
Ini juga momen.
Untuk berbenah diri.
Yang ingin menggunakan.
Pemilu sebagai sebuah kesempatan.
Untuk tidak bisa menggunakan.
Orang yang belum punya.
Masyarakat miskin kota.
Dan lain sebagainya.
Partai politik berbenah.
Pasangan calon berbenah.
Karena kepentingan mereka.
Ada di sini.
Penyelenggara pemilu juga.
Jangan sampai orang.
Taunya pilpres doang.
Padahal ada 4 surat suara lain.
Yang juga mereka harus jaga.
Tetap datang ke TPS.
Jaga surat suara kita.
Sehingga tidak digunakan.
Untuk kejahatan berikutnya.
Surat suara yang tidak digunakan.
Untuk kejahatan baru.
Bahkan sampai sekelas.
Memang ini ekspresi.
Adalah rasa kekecewaan.
anda melihatnya begitu
Ya, saya setuju.
Kita agak sedikit.
Ini jangan jangan golput.
Atau jangan-jangan swing voters.
Cuman dia bisa terombang ambing.
Nggak terlampau kuat.
Tidak terlampau oke.
Sudah ingin pilih Jokowi.
Kalau misalnya tadi.
Kan ada kekecewaan.
Yang disurvey teman-teman.
Menjadi swing voter.
Ingin memilih Jokowi.
Dia lebih diam.
Dia sudah punya friendship politik.
Ini tidak masif.
Dan seberapa besar ini akan berubah?
Di angka angka survei.
Minggu perubahan itu akan terjadi?
Saya melihat kecenderungannya.
Teman-teman ini kan.
Cenderung main di akhir.
Ini semuanya kayaknya sprint.
Jaringan jaringan RT.
Dan RW itu di
Uang ya. Nah, termasuk.
Kalau politik uang.
Kalau mengajak milih ataupun mengajak golput.
Sama saja kan?
Saya melihat kecenderungan sprint di akhir.
kalau dengan uang
Dengan uang.
Iming-iming.
Semua kecenderungan main di akhir.
Memang semua orang ini terkonsentrasi di pilpres.
Jadi caleg-caleg dan DPD ini tidak terlampau berkampanye.
Baik untuk dirinya ataupun untuk pilpres.
Ini harus diakui. Jadi kemudian saya membaca sprintnya ini Februari, Maret sebelum April.
Nah, itu artinya yang swing voter slash golput ini masih bisa berubah.
Masih bisa dirubah kalau teman teman ini all out.
Mengkapitalisasi semua kanal kanal yang selama ini belum tersentuh atau imannya yang belum kuat.
Artinya mestinya sekarang suara teman-teman golput itu benar-benar didengarkan oleh dua kelompok ini.
Katakanlah jika pilpres ya.
Kalau debat Jokowi dan Prabowo di fase kedua sampai kelima ini oke.
Saya kira teman teman Mas Fahmi agak sedikit berubah kok.
Saya melihatnya bukan golput yang sesungguhnya.
Ini soal perubahan situasi politik aja kok.
Nah, kalau melihat narasi Fahmi dan Mbak Titi.
Catatan saya ini akan adalah bagaimana kita ke depan menulis ulang partai politik.
Bahwa jangan pernah menjadikan rakyat hanya sebagai objek.
Yang hanya disapa menjelang 5 tahun sekali gitu loh, Mbak.
Ini yang turut menjelaskan kenapa masyarakat apatis, agak jemu.
Ya calonnya itu itu aja.
Maksud saya adalah rakyat ini adalah subjek sekaligus objek.
Sebagai bagian dari civic engagement membangun Indonesia yang besar.
Dan kunci demokrasi itu sebetulnya ada di partai politik.
Karena melalui partai politik legislasi lahir.
Pemimpin politik lahir.
Dan kebijakan lahir.
Ketika partai politiknya buruk.
Terima kasih, Mas Adi.
Terima kasih Mbak Titi.
Terima kasih banyak.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.